Saat ini kami sudah tersambung melalui telepon bersama Kepala Biro Hubungan Masyarakat dan Kerjasama Komisi Pengawas Persaingan Usaha, Deswin Nur.
Ya, Deswin, selamat siang. Hingga saat ini bagaimana penyelidikan KPPU terkait dengan dugaan monopoli ekspor benih lobster?
Selamat siang, Mbak.
Terkait ini sebenarnya permasalahan ini sudah kami mulai sejak Juli dulu.
Cuma di awal kami memfokuskan diri pada aspek kebijakan dulu untuk mengetahui apakah ada kebijakan yang menghambat.
Dari analisa yang kami lakukan, tidak ada kebijakan.
Sehingga kami akan fokus pada pelaksanaan penelitian untuk mengetahui atau mengidentifikasi dugaan perilaku yang melanggar dari struktur pasar monopoli itu.
Ya, Pak Deswin, apa saja indikasi yang diduga kuat melakukan praktik monopoli, Pak?
Nah, saat ini kan kita baru masuk penelitian, Mbak. Jadi sifatnya ini masih penelitian, belum ke penyelidikan.
Nah, kalau di penelitian ini kami akan menentukan dugaan-dugaan apa yang ada.
Kemudian di pasar mana nih yang menjadi fokus kita.
Kemudian juga kita butuh mengidentifikasi siapa.
Yang akan menjadi terlapor di penyelidikan nantinya.
Kalau masalah dugaan-dugaan kami masih tetap gali.
Kalau dari info-info yang ada kan lebih kepada kita akan lihat apakah harganya wajar atau apakah ada hambatan masuk bagi yang lain.
Atau adakah perilaku-perilaku penyalahgunaan posisi dominan dalam bentuk diskriminasi.
Jadi macam-macam dugaan-dugaan yang kami sedang identifikasi.
Tapi dugaan persisnya baru bisa kita tetapkan pada proses penyelidikan nanti.
Saat ini masih di tahapan penelitian.
Baik, lalu Deswin, apakah ada pihak swasta yang dilibat atau terlibat dalam kasus ini?
Tentunya kita saat di penelitian ini kita fokus pada pelaku usaha tertentu, khususnya yang freight forwarding.
Karena kalau kita bukan fokus pada izin ekspornya.
Tapi kepada monopolisasi oleh pelaku usaha kargo tertentu.
Walaupun dalam proses tentunya kami akan memanggil atau mengundang pihak-pihak terkait seperti eksportir, pemerintah, maupun forwarding lainnya.
Ya, Pak Deswin, untuk penyelidikan kali ini apakah ini berdasarkan dari laporan masyarakat sendiri?
Atau memang ada pihak yang melaporkan?
Ini kita mulai di pertengahan tahun lalu.
Berdasarkan informasi dari masyarakat.
Kalau spesifiknya kami tidak bisa sampaikan karena pelapor kami rahasiakan.
Tapi dari informasi yang berkembang di masyarakat, kita mulai melakukan tindakan tersebut sejak pertengahan tahun ini.
Baik, Pak Deswin Nur, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.